Lo yang dulu gue kenal.
Itu selalu berpikiran positif.
Tenang banget orangnya.
Lo kenapa sih?
Gue juga gak tahu sih.
Papa, Papa di mana?
Papa masih di jalan nih, Boy.
Papa kan janji mau makan bareng sama kita.
Tapi tadi macet banget, Boy.
Papa kan juga telat keluar kantornya.
Karena tadi papa nungguin dulu tiket buat kamu.
Boy sama mama makan duluan aja deh, Pa, ya.
Seharusnya Boy yang minta maaf sama papa.
Karena Boy itu udah ngerepotin papa.
Sampai kena macet lagi gara gara nungguin tiket.
Ya, sampai ketemu di rumah ya.
Papa kena macet, jadi kayaknya.
Ya udah gak apa-apa.
Kita makannya di rumah aja.
Yaudah kalau gitu.
Mama panggil Bi Ira ya.
Biar masakin buat kita.
Bi Irah, malam ini tuh kita mau makan bareng di rumah.
Bira harus masakin masakan yang spesial.
Sekalian kita ngerayain.
Den Boy yang ganteng kuadrat ini.
Dia itu menjadi juara umum di sekolah tahu.
Selamat ya, Den.
Bibi teh meni bangga pisan ka Aden.
Itu semua kan berkat bibi juga.
Bibi yang selalu ingetin Boy buat belajar.
Selalu berdoa buat Boy.
Kan bibi yang selalu sediain.
Si Aden mah bisa wae.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Nanti lagi lanjutin ngobrolnya.
Sekarang mendingan bibi masak dulu.
Soalnya ntar keburu juragan pulang.
Ya sudah tuh kalau begitu bibi ke belakang dulu ya.
Den, bibi permisi ya.
Ketemu sama si Neng daripada ke dokter. Kemot, bener nggak si Neng ada di rumah Cindy? Iya, Bah.
Tunggu Neng ngebaikan dulu. Ah, kamu jangan.
Lu tuh gak boleh begini sama Abah.
Abah tuh khawatir banget sama lu, Ray.
Dia nyariin lo terus.
Lo kan tahu Abah udah tua.
Tingkat kekhawatirannya tuh udah tinggi.
Lo gak bisa gini terus, Ray.
Iya juga sih, Kal.
Tapi gue tuh kesel sama Abah.
Kenapa Abah mesti bohongin gue?
Coba pakai pura-pura amnesia lagi.
Tapi gue juga yakin, Ray.
Abah ngelakuin ini semua tuh karena sayang sama lo.
Demi kebaikan lo, Ray.
Lo yang dulu gue kenal.
Itu selalu berpikiran positif.
Tenang banget orangnya.
Lo kenapa sih?
Gue juga gak tahu sih.
Neng jangan pundung atuh sama Abah.
Tidak baik, Neng.
Abah teh kacau balau, Neng.
Kalau ningali Neng pundung.
Kan hidup juga segan.
Mati juga tidak mau, Neng.
Abah teh masih peduli pisan sama.

neng abah tuh peduli pisan sama neng
Mestinya kamu tuh kasihan sama Abah.
Abah hampir aja dihabisin sama anak-anak Black Cobra.
Abah kamu dijebak.
Mereka bilang ke Abah.
Kalau kamu itu ada di tangan mereka.
Itu demi kamu, Ray.
Mak.
Aduh nih, aduh abah jadi leweh.
Ngerakeun atuh Neng depan temen-temen Neng, jangan bikin.
Abah maafin Neng ya.
Neng udah buat kesalahan sama Abah padahal.
Dari kecil Neng dididik sama Abah supaya nggak berburuk sangka sama orang.
Wajar atuh manusia namanya jelema teh.
Tidak pernah luput dari khilaf, Neng.
Abah juga sering hilap kan.
Cuman ya tos atuh jangan bikin Abah sedih deh atuh.
Ngerakeun di depan temen-temen Neng, masa Abah mau leweh.
Hilang atuh kasepuhannya Abah baheula.
Udah ayo pulang atuh Neng mah. Ngerakeun. Ini.
Neng Candy, saya teh terima kasih pisan ya.
Kalau kamu sudah menjadi sahabatnya Neng.
Tah eta.
Ya, terima kasih ya. Barangkal.
Kamu juga Kemot, terima kasih udah jadi teman sejati, udah ngejagain Neng.
Hatur nuhun pisan ieu teh.
Mon, makasih ya.
Kamu udah khawatir sama aku.
Jaga jarak aman.
Udah nyelamatin Abah juga. Maafin aku ya.
Kayaknya kamu sekarang kecewa ya sama aku.
Karena aku gak sesuai sama yang kamu kenal.
Masa cuma gara-gara hal kayak gitu aku jadi kecewa sama kamu sih, Rey?
Ya enggak lah.
Kamu jangan marah lagi sama Abah.
Karena Abah udah pura-pura amnesia.
Kamu inget gak waktu di Bandung kamu udah bikin kita panik?
Gara-gara kamu pura-pura amnesia.
Tah eta.
Atel pisan sini. Kan kayak
Hati.
Sin, thank you ya.
Gue udah ngerepotin lo.
Ih, enggak.